Kita harus cepat mencari pertolongan.
Waktuku tidak banyak.
Sebentar lagi aku akan mati.
Berapa lama aku akan bertahan?
Yang menjadi pertanyaan.
Yang membangunkan Kalawangsa.
Dan apa tujuannya membangunkan Kalawangsa.
Orang yang telah membangkitkan Kalawangsa.
Tidak ada urusan dengan Dewan Wali.
Mungkin dia hanya memanfaatkan kekuatan besar.
Yang dimiliki oleh Kalawangsa.
Kita harus meminta bantuan para wali yang lain.
Biar aku saja yang pergi.
Dan aku minta tolong padamu, sedulurku.
Tolong awasi kembali Jaka Tingkir.
Baiklah kalau begitu.
Jaka Tingkir sudah tiba di padepokan.
Insya Allah, mudah-mudahan saja.
Siapa yang berani menampakkan kaki di sini?
Maafkan kami, Kanjeng Prabu Kalawangsa.
Kami datang ingin mengabdi.
Kami datang untuk mengabdi, Prabu.
Dan apa tujuan kalian sebenarnya?
Apa kalian benar-benar ingin mengabdi?
Iya, Kanjeng Prabu.
Ya, kami bersungguh-sungguh, Kanjeng Prabu.
Aku sedang tidak ingin banyak.
Bicara.
Masih tidak ada takutnya kau padaku.
Aku ke sini ingin menanyakan tanda.
Yang ada di bahuku.
yang ada di bawahku
yang ada di dalamku
yang ada di bawahku
yang ada di bawahku
Panggil aku Kanjeng Prabu.
Aku ingin melihat di antara kalian siapa yang kuat.
Hah?

Dan yang menang.
Akan kuberikan tugas mulia.
Mungkin saja akan aku jadikan panglima perang.
Kalawangsa bisa sesuka hatinya mengendalikanku.
Aku harus segera mencari cara untuk melepaskan belenggu ini.
Jangan bawa dia pergi.
Biarkan aku membunuhnya.
Agar keselamatan Jaka Tingkir terjamin.
Kami akan balasmu.
Jaka bangun, Jaka.
Ada yang harus aku bicarakan padamu.
Waktuku sudah tidak banyak.
Bangunlah, Jaka, bangun.
Kisanak tampak kesakitan.
Kisanak, apa sebenarnya yang terjadi?
Aku belum pernah memperkenalkan diriku padamu.
Pertolongan. Ayo.
Tidak, Jaka.
Tidak banyak.
Akan mati.
Tapi yang pasti tidak akan lebih dari satu malam.
Apa aku akan mati seketika, Guru?
Marusuta akan memberimu waktu 3 kali sepeminuman teh.
Untuk mengucapkan kata-kata terakhirmu.
Sebelum ia membawamu ke alam baka.
Yunda, Yunda bicara apa?
Jangan menyerah, Yunda Gayatri.
Yunda pasti bisa bertahan.
Jaka. Aku mohon tolong dengarkan aku.
Semua berawal dari perintah guruku untuk menjagamu.
Gayatri, apakah kau sudah melaksanakan tugasmu?
Aku sudah memastikan bahwa keturunan dari Ki Pengging.
Yang selama 12 tahun ini menghilang.
Ternyata masih hidup.
Aku tidak peduli lagi dengan tugasku, Jaka.
Rasa tanggung jawab tugasku.
Sekarang sudah berubah menjadi rasa sayang.
Seperti adik kandungku sendiri.
Janjilah padaku, Jaka.
Kalau kau akan menyatukan kembali.
Menjadi.
Engkau.
Percaya kamu begini saja.
nah nyetuh sesame

yuk zhu karena puja's time
Jangan tinggalin aku.
Jangan tinggalkan aku, Yunda.
Kenapa kau menyerangku?
Kanjeng Prabu mengatakan kita ini budaknya.
Dan dia mengatakan kita harus saling menyerang satu sama yang lainnya.
Siap.